Sekarang Capres 01 Pak Jokowi akan menyampaikan pernyataan ke awak media.
Yang jadi fokus nanti Pak disampaikan. Hah? Yang jadi fokus. Apanya? Yang jadi fokus. Ya urusan ekonomi ya. Ya urusan ekonomi ya memang materinya ekonomi. Untuk pembangunan ekonomi digital, bagaimana Visi dan misinya? Hah? Ya nanti termasuk itu yang saya
Sampaikan nanti. Dipaparkan sesuai pengalaman juga, Pak. Ya, kita ini yang praktek-praktek.
Lah, bukan yang teori-teori. Hah? Hah? Apa? Ada senjata khusus nggak? Ya.
Ya nggak apa-apa, nanti saya jawab semuanya lah.
Apa yang ditanyakan saya jawab.
Ya sudah selesai, selesai dong.
Ya, kita meminta masyarakat semuanya, namanya juga hari tenang.
Hal yang tidak diperbolehkan oleh KPU.
Dan juga kita jaga semuanya, rasa aman, ketertiban di masyarakat.
Sehingga saat nanti 17 April itu betul-betul seluruh masyarakat bisa menggunakan hak pilihnya.
Dan saya mengajak agar semuanya yang memiliki hak pilih menggunakan hak pilihnya di 17 April 2019.